Kamu biasanya ke sini siang.
Terus nggak bawa makanan.
Itu kan biasanya.
Sekarang nggak biasanya gitu.
Pasti kamu ada maunya ya.
Bukan ada maunya.
Tapi ada permintaan.
Kata lu si Odi bantu si Sodik.
Tadi dia bantuin.
Lu tadi bantu sore kan?
Emang kenapa dia bantuin gua?
Dibayar berapa lo nih?
Dia bantuin gua ikhlas.
Saya cuma dikasih kopi gratis aja.
Di rumah gua aja deh.
Lagian dia jualan kopi sindang.
Kopi sindang apa, Be?
Kopinya sedikit, airnya sedandang.
Kopi bandang apa, Ji?
Kopinya banyak, airnya sedang-dang.
Ke rumah gua aja.
Kagak usah di sini.
Yang penting mah atuh saya.
Sudah bisa ngopi di sini juga.
Saya permisi dulu.
Gue beli banyak kemarin buat stok.
Sejak gue pakai pasta gigi ini.
Gue udah jarang sakit gigi lagi.
Menyerap kotoran dan bau.
Membunuh kuman gigi.
Napas tak sedap.
Dan segernya lama.
Saya sudah dapat ini.
Dan segarnya yang lama.
Mendingan lo pecahin nih.
Ke mangkok ini, Mak.
Pecahinnya dari tengahnya, Bang Ojak.
Jadi kuning telurnya nggak pecah, betul?
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Si Ojak mana ya, Pur?
Mana gue tahu.
Biasanya kalau nggak ada istrinya dia nggak betah di rumah.
Alah, orang ada istrinya aja, ojak gak betah di rumah kok.
Jangan-jangan Ojak udah baikan sama emak.
Kalau ojak baikan sama emak, berarti ojak udah insap dong.
Ojak, seperti itu.
Lo nakar terigu aja dah.
Pakai timbangan, Mak.
Tuh, ambil di lemari bawah.
Yang warna oranye.
Itu gula, Bang Ojak.
Saya mau ngambil terigu.
Gram harus pas.
Emang kagak boleh lebih, Mak?
Namanya juga pas, kagak boleh kurang, kagak boleh lebih.
Masya Allah, Rojak.
Nih buat lo berdua.
Gua ambil punya gua dah.
Kopinya? Enak. Tapi gue capek. Habis jogging, gue balik dulu dah. Ya.
Be, saya juga udah kebanyakan ngopi, mau pulang juga ya. Lah, terus ngopinya gimana?
Buat lu aja dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lama amat lu, Mot. Digoreng dulu, Mas Pur.
Enggak usah.
Neng, sarapan dulu yuk. Pengen sih, tapi.
Ibu udah nungguin di rumah. Ya udah, nggak.
Lu mixerin aja. Kalau mixer mah gampang.
Tini. Pur. Cang Ijo. Tumben lo, Man. Jam segini udah datang.
Lagi semangat cari duit, Det.
Ngumpulin ongkos buat ke kampungnya Tini.
Gua nanya ke Asman, kenapa lu yang jawab?
Sekalian lo pel lantainya. Kagak enak kalau liat berantakan begitu.
Biar saya yang ngepel lantainya, Mak.
Kagak usah, biar si Ojak aja.
Dia yang berulah, dia yang tanggung jawab.
Haus. Sama. Serius. Sama.
Kamu kok ikut-ikutan aja, Pur?
Syukurin, makanya punya gorengan bagi-bagi, jangan sendirian.
Nih, gue bagi perusahaan gue.
Wow.
tunggu tunggu tunggu
buang buang buang
Gak beli minumnya, Mas?
Emang jual minuman apa?
Cendol mah bukan minuman biasa.
Tapi ada makanannya.
Ntar saya tambahin air sama esnya biar bisa diminum.
Kamu biasanya ke sini siang.
Terus nggak bawa makanan.
Itu kan biasanya.
Sekarang nggak biasanya gitu.
Pasti kamu ada maunya ya.
Bukan ada maunya.
Tapi ada permintaan.
Ajarin aku make up dong.
Kan soalnya di kampus tuh ada acara talk show.
Nah, aku jadi MC-nya.
Nah, kan harus dandan.
Terus aku nggak tahu caranya dandan gimana.
Kamu punya kan alat makeupnya?
Nih, aku bawa.
Nih, aku biasa makeup gini doang.